Uang harganya kan nggak sama. Ya. Harganya kan lebih kecil.
Menugaskan Menko PMK untuk menetapkan.
Mungkin di Hang Tuah musim kemarin kan menitnya berkurang nih ketimbang dia di Bali.
Artinya ya 500 ini kalaupun margin call tidak apa-apa.
Thank you semua ya yang udah dengerin.
Daniel tuh megang sangat banyak di preseason ya.
Mereka dituntut untuk kemudian bisa memberikan yang lebih gitu.
Pengusaha bakpia Mino juga ada yang menggunakan nama sebagai merek dagang.
Nah, undang-undang pemilunya ini nih pasal-pasal itu yang merupakan instrumennya.
Secara tangan pun lebih panjang Kelvin gitu.
Tapi kita punya waktu yang sangat sempit.
Kayak lingkungan, teman gitu, basket juga.
Berada di salah satu kawasan elit Jakarta, Kebayoran Baru.
Harapannya juga Indonesia nggak perlu.
Kalau teman-teman kita sendiri tidak mulai disiplin dengan protokol kesehatan.
Ini salah satu, tadi kan kalau di kelas ketinggiannya sekitar 1,6 1,7 meter.
Australia. Itu sih.
Jadi bagaimana kita menciptakan atau membuat transportasi umum itu.
Bisnis penitipan sepeda motor di Stasiun Depok Lama sudah ada sejak tahun 1990-an.
Ferdi pun kemarin dikit banget mainnya gitu.
Apalagi mengingat sekarang partai berideologi Islam tuh.